Intensitas El Nino, fenomena yang menekan curah hujan melanda Indonesia sepanjang tahun 2016.
Gabungan Pengusaha Kelapa Sawit GAPKI mencatat penurunan produksi minyak sawit atau crude palm oil (CPO).
Terseret angin panas yang menerpa Indonesia tahun 2016.
Penurunan terjadi pada produksi minyak sebesar 1 juta ton atau sekitar 3%.
Namun penurunan produksi CPO tidak memberi imbas pada penurunan produksi minyak kernel sawit yang stagnan di angka 3 juta ton sejak 2015.
Penurunan produksi minyak kelapa sawit juga memberi imbas pada kuantitas ekspor CPO Indonesia yang turun sebesar 5%.
Meski begitu, GAPKI mencatat nilai ekspor CPO Indonesia ke India, negara-negara Uni Eropa,
Tiongkok, Pakistan, dan Amerika Serikat hanya turun sebesar

Menurut Ketua Umum GAPKI Joko Supriyono, penurunan volume ekspor perdagangan CPO dan turunannya tidak menyeret penurunan ekspor terlalu jauh.
Selain itu, nilai perdagangan ekspor industri sawit cukup kokoh karena ditopang oleh perbaikan harga CPO yang merangkak naik di pertengahan 2016.
Gapki menambahkan, tren kenaikan harga diprediksi tak akan berpengaruh besar terhadap ekspor.
Sebesar 27 juta ton minyak sawit yang naik 1, juta ton dari realisasi ekspor 2016.
Rencananya, GAPKI akan mengekspor 23,5 juta ton CPO.
Dan 3 juta ton palm kernel oil, PKO, 1,5 juta ton bahan kimia, dan 500 juta ton biodiesel.
Nanda Windari, CNN Indonesia.